Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Tapi kalau gue gak lihat kondisinya pangeran.
Gue khawatir banget sama kondisi dia.
Duh.
lo harus bantuin gue yang ngerjain
Gue gak akan lepasin genggaman tangan gue.
Genggam tangan gue supaya kita kuat ngelewatin semuanya.
Kamu harus minta maaf sama pangeran.
Dia mengalami kecelakaan.
Berani-berani sih kamu.
Bicara seperti itu sama anak saya.

saya tidak ingin dikenalin
saya tak ingin dikenalin
anya tidak pernah melakukannya
kau tak pernah mengampuni yang lu

jangan lupa siapa
Yes, ini.
jangan lupa siapa yang diperkenalkan
Medical check up-nya Pak Jaka.
Waktu yang saya kasih Bu Nawang tempo dulu.
Di sini dinyatakan kalau suami saya
Nggak ada masalah dengan kesehatannya.
Bahkan jantungnya pun baik, Pak.
Saya jadi merasa aneh.
Atas laporan kematian Mas Jaka.
Sayang, kenapa sih kamu gak pernah terus terang cerita ke mama soal ini?
Mama pikir selama ini kamu tuh memang deket sama Putri.
Malahan mama pikir kamu pacaran sama Putri.
Tadi Om Alex tuh marah-marah telepon ke Mama.
Dan dia nggak suka karena kamu bantuin Putri.
Untuk ketemu sama pangeran waktu di rumah sakit.
Pertamanya mama nggak tahu.
Kalau cewek asongan.
Itu siapa?
Tapi ternyata Putri ya.
Aku heran deh sama Om Alex.
Kenapa sih dia tuh kelihatan benci banget sama Putri?
Emangnya Putri pernah bikin kesalahan apa sama Om Alex?
Alex pasti benci sama Putri.
Karena Putri itu anaknya Jaka.
Orang yang dibunuh dan diambil hartanya.
Tapi aku gak mungkin kasih tahu Rizky soal ini.
Jadi selama ini kamu sama pangeran tuh saingan untuk dapetin Putri, iya?
Itu dulu, mah.
Aku udah gak berharap lagi.
Aku bakal coba ikhlasin Putri untuk Pangeran.
Karena aku tahu, mah.
Ada di pangeran.
Aku bisa lihat kalau Rizky sangat mencintai Putri.
Dan dia sangat patah hati waktu tahu Putri lebih memilih pangeran dibanding dia.
Aku gak tega lihat Rizky harus mengalah seperti ini.
Aduh, gimana?
Pasti bakal susah.
Susah banget deh buat gue nemuin.
Pangeran. Karena Om Alex udah.
gue pusing ya

Gak lihat kondisinya pangeran, gue gak akan bisa tenang.
Khawatir banget sama kondisi dia.
Ternyata lo di sini, usus goreng.
Emangnya lo udah sehat?
Gak usah lebay deh, gue tuh gak apa-apa.
Justru gue sengaja mau ngindarin lo.
Nggak boleh gitu, usus goreng.
Lo tuh harus banyak istirahat.
Kan gue udah bilang gue gak apa-apa.
Ya makanan lah.
Ya gue tahu ini makanan.
Tapi buat apa makanan banyak-banyak kayak gitu?
Emang buat diapain lagi usus goreng?
Ya buat lo makan lah.
Tadi petugas medisnya bilang.
Lo tuh pingsan karena kekurangan nutrisi.
Makanya lo harus banyak makan.
Tapi nggak segitu banyaknya kali.
Lo mau bikin gue gendut.
Kok gitu sih? Enggak lah, biar lo sehat nih.
Udah. Ini juga udah banyak banget.
Soto Betawi, tuh lo mau yang mana?
Atau mau ininya lo makan?
Ayo buruan dimakan usus goreng, mau makan yang mana?
Sini, mau gue suapin.
Yaudah sini deh, biar gue suapin.
Gue gak butuh semuanya.
Gue butuhnya jaga jarak sama lo. Lo.
Jauh-jauh dari gue.
Udah deh, usus goreng.
Mulut lo boleh aja berkata lo mau jauh dari gue.
Pinginnya deket-deket kan.
Udah buruan makan.
Nih, lo butuh kentang goreng buat karbohidrat.
Yaudah, gue cuci tangan dulu.
Ya tangan gue bersih kok.
Lo tuh harus makan yang banyak, usus goreng.
Lo tuh bikin gue khawatir, tau gak?
Sekarang lo harus makan burgernya.
Lo gak ngerjain gue kan?
Gue tau niat buruk lo.
Pasti kalau gue mau makan, lu dorong kan burgernya ke muka gue sampai belepotan.
Kok selalu sih negative thinking sama gue?
Ya enggak lah, usus goreng.
Awas ya batu bata.
Ya udah nih serius makan.
Lo harus makan yang banyak ya.
Makan yang banyak ya, usus goreng.
Gue gak akan pernah.
Ninggalin lo sampai kondisi lo bener-bener pulih.
Gue bakal jagain lo.
Dan selalu ada di samping lo di saat lo sehat.
Ataupun sakit.
kau mau makan
lo udah makan